Jelang penetapan hasil pemilu pada 22 Mei mendatang, Majelis Ulama Indonesia menggelar tausiah kebangsaan untuk menjaga perdamaian antar warga negara.
MUI menyatakan bahwa gerakan People Power yang tengah ramai diperbincangkan sebagai suatu gerakan yang haram jika dilakukan memaksakan, mengubah atau mengganti kesepakatan nasional.
Tausiah Kebangsaan untuk Perdamaian digelar MUI Pusat di kantornya di kawasan Jakarta Pusat pada Jumat petang.
Dalam tausiah kebangsaan tersebut ada 7 poin yang dikemukakan MUI, yakni beberapa di antaranya mengajak seluruh masyarakat untuk menjaga dan memelihara persatuan dan kesatuan Indonesia.
Kemudian untuk meminta KPU menyelesaikan tahapan pemilu, meminta peserta pemilu untuk menempuh jalur hukum apabila dinilai ada kecurangan.
Meminta kepada masing-masing paslon untuk mentaati komitmen siap kalah dan siap menang, meminta elit politik, tokoh agama untuk berperan mempersatukan bangsa.
selain itu gerakan people power yang terakhir dikendalikan oleh kpu
Power yang tengah ramai diperbincangkan dianggap sebagai suatu gerakan yang haram jika dilakukan untuk memaksakan, mengubah, atau mengganti kesepakatan nasional.
Dilakukan dengan cara memaksakan kehendak untuk mengganti atau mengubah sesuatu yang sudah menjadi kesepakatan nasional, baik yang tertuang di dalam undang-undang maupun konstitusi negara, maka people power itu menurut pendapat kami hukumnya haram.
Kecuali kalau people power itu tidak ada niatan untuk memaksakan.